Senin pagi, Gubernur Jawa Barat melakukan rapat koordinasi dengan Pangdam 3 Siliwangi dan Kapolda Jawa Barat.
Membahas penanganan wabah virus corona.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat telah melakukan rapid test virus corona terhadap lebih dari 22.000 orang.
Di 27 kabupaten dan kota di Jawa Barat dengan cara door to door dan drive thru.
Dari rapid test tersebut terdapat 300 orang yang positif terinfeksi virus.
Mereka akan diminta melakukan tes swab untuk mengetahui apakah virus yang menginfeksi mereka adalah virus corona.
Rapid test dengan hasil positif terbanyak adalah di Kota Sukabumi, bukan Bekasi atau Depok.
Yang berdekatan dengan Jakarta sebagai epicentrum corona di Indonesia.
Ridwan Kamil juga mengimbau warga untuk tidak pulang kampung.
Mudik secara besar-besaran dapat membuat jumlah orang dalam pengawasan melonjak drastis.
Karantina wilayah ini tidak ada izin untuk melakukan karantina wilayah di level kota, kabupaten, atau provinsi tanpa seizin presiden.
Jadi Kota Tasikmalaya tidak akan melakukan karantina wilayah, kota kabupaten lain tidak kami beri izin.
Karena izin itu harus datang dari presiden.
Yang dibolehkan adalah karantina wilayah parsial.
Jadi menutup sebuah RT itu boleh, menutup RW itu boleh, menutup satu desa itu boleh.
Menutup karantina wilayah di kelurahan itu boleh.
Sementara itu, Wali Kota Sukabumi membenarkan adanya 60 warga Kota Sukabumi yang melakukan rapid test selama 3 hari.
Namun dirinya belum mendapatkan hasil dari rapid test tersebut.
Wali Kota Sukabumi membenarkan adanya rapid test yang dilakukan oleh Sekolah Pembentukan Perwira Setuk Mapori.
di wilayah sukabumi yang diikuti oleh seribu empat ratus dua puluh siswa kepolisian

Dari hasil tes tersebut, 7 siswa dinyatakan positif corona oleh Rumah Sakit Bhayangkara Setukpa Polri.
Dari 60 itu kita belum keluar hasilnya sampai saat ini.
Karena memang prosesnya terakhir hari ini.
Jadi saya berharap warga tetap tenang, tidak gaduh dengan pemberitaan-pemberitaan.
Hingga kini belum ada konfirmasi dari Setukpa Polri terkait 1.420 siswa kepolisian yang melakukan rapid test secara internal.
Pihak pemerintah Kota Sukabumi meminta agar warga Kota Sukabumi tidak panik dan tetap melakukan social distancing. Tim Liputan.